Dikutip dari cnnindonesia.com,
Dokter spesialis bedah tulang Asa Ibrahim menjelaskan.
Spinal cord atau tulang belakang.
Merupakan pusat aktivitas saraf.
Saat terjadi spinal cord injury,
Penderitanya akan mengalami kelumpuhan.
Kehilangan perasa pada organ tubuh tertentu.
Hingga tak bisa buang air besar atau buang air kecil.
Cedera tulang belakang bisa disebabkan oleh beberapa hal.
Di antaranya, kecelakaan kendaraan bermotor,
Terjatuh yang biasanya dialami oleh orang pada usia 65 tahun.
Tindakan kekerasan yang mengakibatkan benturan keras.
Aktivitas atletik seperti olahraga benturan.
Dan menyelam di perairan dangkal.
Selain itu, penyakit seperti kanker,
radang sendi, osteoporosis, dan radang sumsum tulang belakang.
Pada kasus parah,
Spinal cord injury dapat memicu resiko kematian.
Dokter spesialis bedah tulang Asa Ibrahim juga menyebut,
Spinal cord injury terbilang sulit untuk disembuhkan.
Meski begitu, ada beberapa pengobatan.
Yang dapat dilakukan.
Di antaranya operasi, pemberian obat-obatan, hingga fisioterapi.
Namun yang terpenting adalah dukungan moral dari orang-orang terdekat.